Lapas kelas 2A Banjarmasin, Kalimantan Selatan merupakan lapas terpadat kedua dari seluruh
Mencapai 2.378 orang. Padahal kapasitas hunian hanyalah 366 orang. Lapas kelas 2A Banjarmasin.
Ini adalah gabungan antara lelaki dan juga narapidana perempuan. Ada 6 blok di mana masing-masing
Per blok diisi sekitar 400 hingga 600 orang dan hanya dijaga oleh satu orang penjaga.
Ini adalah Blok B khusus narkotika dan juga jumlahnya.
Para narapidana mencapai 600 orang. Dan kalau kita melihat secara rasio, tidak ada
Keseimbangan antara yang keluar dan juga yang masuk. Kalau dari rata-rata rasio yang keluar
Yang dalam sebulan diperkirakan atau kira-kira mencapai per minggunya adalah 40.
Orang. Artinya dalam rentan waktu sebulan sekitar 120 orang yang dimasukkan.
Ke dalam penjara. Sementara yang keluar hanya sekitar 30 orang. Dan ini adalah lapas atau
Blok B. Kita akan melihat bagaimana.
Kondisi di sini. Assalamualaikum, Abang. Ini adalah kondisinya. Ini seharusnya kapasitasnya
Berapa orang ini, Bang? Harusnya 17 ya, harusnya 17. Ini adalah kondisinya dan ini tempat.
Tidurnya seperti ini, bang, ini tidurnya ini bertiga kayak gini berarti gimana, Bang?
Ini abang juga di bawah berarti, Bang? Di bawah, bawah kayak gimana, Bang? Kalau di bawah, Bang?
Kita akan coba lihat MCK-nya di mana, Bang? Permisi, Bang. Di sini.
Jadi saking ramainya, akhirnya buat seperti ayunan gitu ya, Batman ya bahasanya ya Bang ya.
Dua orang di MCK. Siapa Bang dua orang yang di MCK, Bang? Dan memang pemerintah sejauh ini
Untuk mengurangi overcapacity saat ini, salah satunya adalah solusi terdekat adalah memindahkan.
Narapidana ke tempat lainnya. Dan salah satu solusi juga adalah saat ini pemerintah masih
Mencoba mengkaji, merevisi PP 99 tahun 2012 mengenai untuk pemberian remisi kepada warga.
Dan juga atau para narapidana. Salah satu poin yang akan dihilangkan.
Adalah mengenai adanya justice kolaborator.
Dan ini memang harapan para narapidana dan saat ini juga masih dikaji.
Saya baru 5 menit berada di sini.
Tapi sudah merasakan begitu sumpeknya, begitu panasnya di dalam sini.
Dan kita akan melihat bagaimana kelanjutan mengenai revisi PP 99 tahun 2020.
Karena memang seharusnya.
Lembaga pemasyarakatan atau lapas menjadi tempat untuk pembinaan.
Bukan hanya untuk sekedar menjalani hukuman.
Bagaimana ingin pembinaan bisa berjalan dengan maksimal dan efektif?
Kalau para narapidana masih harus berebut nafas di dalam lapas.
Nesya Megawati, Banjarmasin.